Tim nasional senior sepak bola Indonesia memulai melakukan seleksi permainan pemain yang akan tampil di Piala AFF 2016 bulan November mendatang.
Pada seleksi pemain yang digelar di Stadion Pakansari, Cibinong, Jawa Barat, pelatih Alfred Riedl total memanggil 47 pemain.
Seleksi pemain dibagi dalam dua gelombang, yang pertama berlangsung 8 hingga 11 Agustus.
Sementara gelombang kedua berlangsung pada 15 hingga 18 Agustus. 24.
Pemain hadir dalam seleksi gelombang pertama, namun cedera yang dialami Syahrizal membuat posisinya dalam seleksi digantikan oleh rekan satu timnya di PSTNI, Wanda Syaputra.
Dalam latihan yang berlangsung Selasa sore, pemain senior Boaz Solossa juga sempat menjalani perawatan karena mengalami cedera ringan.
Pelatih Alfred Riedl sendiri mengaku cukup puas dengan hasil latihan.
Menurutnya para pemain yang dipanggil cukup menunjukkan kemampuan individu yang cukup baik.
Setelah seleksi, Timnas Indonesia rencana.
Rencananya akan menggelar pertandingan uji coba perdana melawan Malaysia pada tanggal 6 September mendatang.
Di Piala AFF 2016, Indonesia tergabung di grup A bersama juara bertahan Thailand, Singapura, dan tuan rumah Filipina.
bagaimana dia berjalan bergerak berbentuk bagaimana dia menembak untuk mendapatkan impresi pertama
See him in the match maybe with let me say other perspective.